Jembatan Teluk Kendari. Jembatan dengan panjang 1,34 km ini menghubungkan kawasan pelabuhan Kota Lama Kendari dengan Pulau Bungkutoko. Jembatan yang baru saja diresmikan Presiden Joko Widodo 22 Oktober lalu ini.
Sekarang masih belum beroperasi untuk lalu lalangnya kendaraan.
Saat ini, jembatan dijadikan tempat bagi warga Kendari untuk olahraga dan bersuah foto.
Para wisatawan yang berkunjung ke Kendari wajib untuk mengunjungi Pulau Bokori.
Pulau yang dijuluki surga di Sulawesi Tenggara ini.
Hanya 5 menit perjalanan dengan kapal kayu.
Dengan ongkos penyeberangan Rp50.000 per orang.
Kita akan tiba di pulau yang memiliki hamparan pasir putih dan air yang jernih.
Berada di Pulau Bokori serasa di pulau sendiri.
Di sini banyak sekali aktivitas yang bisa kita lakukan.
Seperti bermain pantai, piknik, atau menikmati alam seperti saya.
Para pengunjung bisa menyewa gazebo dengan harga Rp150.
Rupiah untuk berpiknik dan tersedia bermacam aktivitas rekreasi seperti bermain banana boat.
Aku sama teman-teman sama keluarga biasanya kalau ke sini pasti main air.
Karena di sini fasilitasnya juga sudah lengkap dari pemerintah setempat.
Di sini sudah ada banana boat, di sini juga ada fasilitas kalau yang mau nginap sama keluarga juga bisa.
Udah ada villa, di sini sudah banyak juga.
Mengunjungi Kota Kendari tidak lengkap bila tidak mencicipi kuliner khas ini.
Makanan yang patut dicoba adalah sinonggi.
Makanan pokok bagi suku Tolaki yang terbuat dari pati sari sagu ini.
Memiliki tekstur yang kenyal dan dihidangkan bersama lauk seperti sayur kuah bening dan palumara.
Sambil menikmati kuliner, memandang indahnya matahari terbenam mengakhiri hari saya di Kota Kendari.
Lampu mulai mewarnai kota dengan pemandangan Masjid Apung Al Alam.
Yang berdiri megah di tengah.
Teluk Kendari.
Ayu Lestari, Arief Tidiawan, Baramaestro, Kendari.